Wali Kota Bandung Ridwan Kamil dilaporkan ke Polda Jawa Barat.
Karena dituding menganiaya sopir angkot ilegal Taufik Hidayat.
Kita ikuti perkembangannya bersama koresponden CNN Indonesia Robi Sofwan Amin.
Apa saja yang sudah diutarakan Kang Emil, Roby?
Ya Alvito, hari ini perkembangan terkini terkait dengan
Dugaan pemukulan Wali Kota Bandung Ridwan Kamil terhadap salah satu sopir.
Mobil angkutan gelap Taufik Hidayat.
Berlangsung dilakukan oleh Ridwan Kamil, yaitu klarifikasi bahwa.
Sehari sebelumnya laporan yang dilakukan oleh Taufik Hidayat ke Polda Jawa Barat.
Dibantah bahwa apa yang dituduhkan terkait dengan dugaan pemukulan.
Ternyata Ridwan Kamil hari ini melakukan konferensi pers.
Mendeklar, mengklarifikasi bahwa Ridwan Kamil tidak melakukan pemukulan seperti yang dituduhkan.
Ridwan Kamil hanya mengingatkan Taufik Hidayat yang merupakan sopir mobil gelap.
Angkutan gelap, angkutan plat hitam yang tidak memiliki izin.
Untuk tidak beroperasi di tempat-tempat umum seperti di alun-alun Kota Bandung ini, Alvito.
Apakah ada rencana untuk mengadukan balik misalnya?
Si Taufik ini oleh.
Sejauh ini belum ada ya langkah dari Ridwan Kamil setelah melakukan klarifikasi.
Mau kemudian melakukan langkah hukum atau seperti apa?
Kita masih menunggu perkembangannya, mungkin besok.
Tetapi dari kubu Taufik Hidayat sendiri sebagai yang sudah melaporkan kepada Polda Jawa Barat.
Pengacara dari Taufik Hidayat sendiri berencana besok untuk meminta perlindungan ke
Lembaga Perlindungan Saksi dan Korban.
Selain itu mereka juga akan minta perlindungan ke Komnas HAM.
Mengingat Ridwan Kamil merupakan wali kota Bandung dan mungkin public figure begitu.
Dan Taufik Hidayat sebagai warga masyarakat merasa mungkin kurang aman begitu, Alvito.
Apa ada dampaknya dari preseden ini terhadap kegiatan transportasi di Bandung?
Khususnya hal hal yang berbau ilegal lah.
Kalau dilihat dampaknya, saya siang sampai dengan sore.
Mengamati di kawasan alun-alun kota Bandung ini sama sekali tidak ada.
Karena beberapa saat saja saya di kawasan alun-alun Kota Bandung seperti ini.
Di sini ada calon penumpang, terus kemudian pada siang tadi saya mendapati sedikitnya ada 3 sampai 4 mobil plat hitam.
Yang kemudian, dan saya mencoba juga masuk ke mobil tersebut.
Untuk menjadi penumpang dan ternyata penumpangnya penuh begitu.
Dan mereka penumpang bahkan mengaku sangat terbantu sekali dengan keberadaan mobil plat hitam ini.
Karena armada mobil yang ada seperti bus kota yang disiapkan ini.
Tidak cukup mengakomodir keperluan dari warga masyarakat Kota Bandung yang membutuhkan angkutan khususnya.
Dari kawasan alun-alun Kota Bandung menuju ke Terminal Cicaheum, Alvito.
Ya, walaupun tetap saja ilegal karena plat hitam tidak bayar KIR dan seterusnya dan seterusnya.
Tapi begini Roby.
Pertanyaan selanjutnya adalah apakah kemudian terkonfirmasi soal preman yang sinyalemennya ini disampaikan oleh
Ada tuduhan terhadap Taufik Hidayat bahwa dia adalah preman dan kemudian ini dianggap sebagai bagian dari pencemaran nama baik.
Selain juga perbuatan yang tidak menyenangkan yang dilakukan oleh Ridwan Kamil.
Ya, kalau berbicara preman ya, preman sendiri definisinya kan kita masih.
Spesifik. Kemudian apakah si Taufik Hidayat ini masuk dalam kategori preman atau apa?
Tetapi pada saat ditemui oleh Ridwan Kamil dan terjadi insiden tersebut.
Taufik Hidayat ini merupakan sopir dari angkutan yang kemudian disebut ilegal.
Kenapa? Karena angkutan ini tidak jelas trayeknya.
Terus kemudian tidak plat kuning begitu seperti angkutan umum pada umumnya.
Terus kemudian tidak ada uji kir.
Seperti yang ada pada angkutan pada umumnya.
Dan kalau melihat kejadian itu ya pada saat kejadian Taufik Hidayat yang kemudian melaporkan.
Wali Kota Bandung Ridwan Kamil berprofesi sebagai supir angkutan gelap.
Nah, kemudian ini dikait-kaitkan preman dan lain sebagainya tentunya.
Ini yang kemudian menjadi dasar Taufik Hidayat juga merasa tidak nyaman dengan sebutan preman terhadap dirinya.
Saya tahu Anda tidak mungkin menanyakan satu persatu.
Warga Bandung, tapi secara umum saja.
Apa yang kemudian menjadi buah pikir mereka?
Ambient seperti apa yang bisa Anda tangkap dari opini warga Bandung terkait dengan insiden ini?
Ya, jika melihat kondisi di alun-alun kota Bandung ini ya,
Akses dari alun-alun Kota Bandung menuju ke Terminal Cicahem.
Yang merupakan pusat angkutan nantinya di situ menuju ke luar kota.
Itu relatif sulit ditemukan menurut keterangan sejumlah penumpang yang tadi bersama saya naik angkutan gelap tersebut.
Mereka menceritakan bahwa untuk mendapatkan angkutan menuju ke Terminal Cicaheum cukup lama.
Ada bis memang, tetapi cukup lama dan tidak efektif.
Maka dari itu keberadaan angkutan-angkutan gelap ini dirasa mereka sangat dapat memfasilitasi kebutuhan mereka.
Selain cepat juga murah, mereka tarifnya jauh dekat 4.000.
Terus kemudian saya juga mengkonfirmasi nih ke sopir angkutan gelap yang tadi saya tumpangi.
Pak, udah tahu kemarin dilarang, kenapa masih beroperasi?
Mereka menyatakan bahwa operasional mereka yang kurang lebih menurut sopir angkutan tadi ada sekitar 100 mobil.
Itu dilindungi oleh aparat baik dari kepolisian maupun dari TNI.
Tentunya ini harus dibuktikan pernyataan dari sopir ini. Tentunya.
Dari Kapolda Jawa Barat atau Kapolrestabes Bandung yang kemudian punya PR.
Bagaimana, apakah betul anggotanya ikut melindungi atau memuluskan jalan ini?
Tidak mungkin mereka berani kalau tidak ada dukungan seperti itu, Alvito.
Baik, Roby Sofwan Amin dari Bandung, terima kasih atas laporan Anda.